Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Reinhard Sirait. Berikut informasi terkait dengan arus mudik tahun 2000.
Situasi di pintu tol Palimanan pada Minggu siang masih terpantau lancar, lalu lintas terlihat tanpa antrian yang berarti karena pengalihan arus yang dilakukan oleh aparat kepolisian setempat.
Sebagian arus kendaraan diarahkan untuk keluar di pintu tol Sumberjaya di Plumbon dan Kanci untuk memasuki jalur arteri Pantura.
Ini dilakukan untuk menghindari penumpukan kendaraan yang menyebabkan kemacetan di pertigaan Brebes Timur.
Namun imbasnya lalu lintas di sepanjang Jalan Raya Loh Bener Indramayu dan Jalan Raya Palimanan yang mengarah ke dalam kota Cirebon padat merayap hingga Pleret.
Terjadi pertemuan arus kendaraan dari arah Indramayu serta Bandung.
Dan Majalengka, tepatnya di pertigaan Pasar Palimanan.
Situasi ini diperparah dengan terus meningkatnya jumlah kendaraan roda 2 yang melintas di sepanjang arteri Pantura.
Tak sabar mengantre, banyak pemotor yang nekat melawan arus sehingga kemacetan semakin parah.